Sebuah video yang direkam oleh seorang pegawai waralaba di Sukabumi menjadi viral di media sosial.
Dalam video berdurasi 20 detik ini menunjukkan seorang pria mengambil barang dari dalam waralaba tanpa membayar.
Polisi yang mendapatkan laporan langsung mendatangi waralaba tersebut dan mengejar pelaku yang juga terkenal sebagai preman kampung.
Sebuah video yang merekam pemerasan yang dilakukan oleh dua orang preman terhadap toko waralaba di Kabupaten Sukabumi menjadi viral.
Rekaman yang diambil oleh salah satu penjaga toko itu memperlihatkan dua orang preman mengambil barang-barang waralaba tanpa membayar.
Kedua pria itu juga mengancam akan membunuh penjaga waralaba jika melaporkan aksi penjarahan toko di Kampung Cipatuguran, Desa Jayanti, Kecamatan Palabuhan Ratu, Kabupaten Sukabumi.
Terus setelah masuk mau ke air, dia ngetuk-ngetuk pintu, dia langsung marah-marah lagi.
Ngambil apa aja dia?
Lalu dia langsung ke kasir, nyamperin saya, langsung dia minta rokok sama tenggo.
Terus ngambil snack mamen 4. Snack mamen 4.
Langsung terus dia ngancam saya mau dibunuh kalau saya bilang ke warga gitu.
Itu berapa orang itu?
Berdua sih, Pak.
Kepolisian Resort Sukabumi yang menerima laporan penjarahan itu.
Pada Rabu pagi langsung memburu pelaku yang dikenal sebagai preman setempat.
Ahmad Fikri, Kabupaten Sukabumi.